BMX Dirt Jump awalnya terinspirasi dari olahraga otomotif motocross.
Tak heran aksi-aksi di BMX Dirt Jump ini ada kesamaan dengan aksi-aksi di motocross.
Jadi jampingan-jampingannya tanah, kemudian ada lumpur.
Biasa versi Indonesia pengennya biar kotor rame.
Nah, dari sana muncullah adanya dirt jump.
Karena material yang dipakai sama tanah.
Cuman bentuknya mungkin lebih tinggi.
Dan pembuatan dirt jump jauh lebih murah.
Karena kan cuma modalnya tanah, cangkul, sekop, sama teman.
Trik-trik yang dilakukan saat melakukan lompatan di udara.
Memang menjadi daya tarik dari BMX Dirt Jump.
Gerakan dan trik yang dilakukan oleh seorang pro rider.
Tak jarang membuat penonton berdecak kagum.
Ada trik yang basic gitu.
Tapi kalau udah combo misalnya 360 one hand, 360 tail whip, backflip, variasi gitu.
Jadi itu ada tingkatan dari pemula, junior sama senior itu untuk nilainya itu ada.
Basic untuk.
Melakukan trik di udara pada saat waktu mereka loncat atau jump.
Itu memang lebih mudah dengan dasar tanah.
Begitu jatuh juga nggak terlalu sakit.
Nah, dari sana mereka bisa main ke park.
Pak itu kan ada yang dari kayu, ada yang dari konkret.
Nah, biasanya basicnya mereka cari triknya di sini.
Tapi yang harus selalu diingat, olahraga ini termasuk olahraga ekstrim dengan resiko tinggi.
Salah perhitungan saat mencoba melakukan trik dapat berakibat fatal.
Oleh sebab itu, safety gear saat bermain wajib dikenakan.
Paling parah gue jumping, gue bar spin sekali, gue pikir masih dapat sekali lagi, ternyata berhentinya di tengah.
Kena dada gue, 6 bulan gue nggak bisa jalan. Walau beresiko tinggi, namun olahraga ekstrim BMX Dirt Jump ini
Tak pernah sepi peminat, khususnya bagi para pecandu.